Hari pertama Ramadan, ratusan rumah warga di Kampung Teluk Pucung, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Terendam banjir Senin pagi.
Ketinggian air banjir mencapai 60 hingga 1 meter.
Banjir terjadi setelah Kali Bekasi meluap karena debit air yang besar dari hulu sungai.
Selain merendam rumah, banjir juga merendam akses jalan hingga mengganggu aktivitas warga.
Menurut warga, banjir kerap terjadi di wilayah ini saat Kali Bekasi meluap.
Sebagian warga memilih mengungsi di sejumlah tempat.
Sedangkan beberapa warga lainnya justru bertahan di rumah masing-masing.
Demi mengamankan harta benda mereka.
Akibat luapan Sungai Kali Bekasi, tercatat sedikitnya 100 rumah warga terendam banjir.
Warga berharap banjir bisa segera surut.
Dan meminta Pemkot Bekasi memberikan solusi jangka panjang dalam penanganan banjir.
harusnya mencuba dan menggalas lembaga kepelahan kermasan tanah
menurut media gas aquela rumah trlin vas stephen menggunakan billet bahkan berhasil men scan sitter as achieved secara bersifat tersedia akan mothership

Warga di sini, Pak, yang ada berapa rumah?

Irjen Pol Verdi Sambo hari ini menjalani sidang etik di hadapan Komisi Etik Profesi Polri.
Menghadirkan 15 saksi, sidang berlangsung secara tertutup.
Bagaimana ujung sanksi yang akan diberikan kepada Sambo?
Apa saja catatan atas pelaksanaan sidang etik yang masih berjalan?
Saya akan diskusikan pada malam hari ini.
Ada Pak Sugeng Teguh Santoso, Ketua IPW.
Selamat malam Pak Sugeng.
Selamat malam Mas Renhat, selamat malam pemirsa.
Baik, terima kasih Pak Sugeng sudah bergabung bersama dengan kami.
Kita lihat sidang etiknya masih berlangsung ya, Pak Sugeng.
Membaca dari luar, menurut Anda ini sejak tadi pagi sampai dengan malam hari ini.
Apa yang menurut Anda membuat sidang etik ini berjalan cukup lama?
Dan menghadirkan saksi yang cukup banyak ya, ada 15 saksi.
Ini sidang etik yang harus diforsir satu hari dengan memeriksa 15 saksi itu satu tugas yang berat loh, Mas Reinhardt.
Karena satu persidangan etik, walaupun terhadap Pak Ferdy Sambo ya, terduga pelanggar sebutnya ya.
Walaupun dia sudah banyak disebutkan telah melakukan tindakan ini, itu, ini, itu yang dituduh bersalah.
Kepada dirinya juga harus diperlakukan.
Adil.
Artinya dia boleh diberikan hak untuk membela diri, oleh karena itu ada pendampingnya.
Nah, untuk kemudian dinyatakan bersalah, sidang itu harus juga akuntabel ya.
Kemudian fairness ya.
Oleh karena itu harus dibuktikan dengan saksi-saksi.
Saksi itu diperiksa itu berat.
Ya, kalau di persidangan biasa saja pemeriksaan apa.
Pemeriksaan itu bisa berlangsung berlarut-larut, tertunda ya.
Tapi kan hari ini itu harus diforsir, harus diselesaikan.
Hari ini harus diselesaikan dengan rekomendasi putusan.
Jadi sesuatu yang harus kita ikuti sampai akhir.
Bahkan mungkin sampai nanti malam jam 12 belum tentu selesai.
Karena majelis juga harus membuat putusan yang dinanti, yang diperintahkan oleh Pak Kapolri.
Ini biasa saja, walaupun dari pagi satu harian ini biasa saja.
Pemeriksaan harus cermat.
Begitu, Mas Renat.
Baik, ada banyak saksi dan ini harus diselesaikan dalam waktu satu hari.
Jadi menjadi wajar menurut Anda ketika ini berlangsung cukup lama.
Ini tertutup ya, Pak Sugeng, kita lihat juga ini berlangsung secara tertutup.
Menurut Anda apakah keputusan melaksanakan sidang etik ini secara tutup sudah tepat dilakukan oleh Komisi Etik?
Kembali kepada regulasinya ya.
Di dalam regulasi Perkap nomor 7 tahun 2020.
Kewenangan sidang etik itu dipimpin oleh Komisi Kode Etik Kepolisian yang terdiri dari sebanyak-banyaknya 5 orang.
Nah, mereka memiliki kewenangan yang diberikan oleh peraturan tersebut untuk menyatakan persidangan tersebut terbuka atau tertutup.
Kewenangannya ada pada mereka ya.
Terbuka atau tertutup?
Ada pertimbangan-pertimbangan yang harus di mana.
Dipertimbangkan oleh majelis untuk dibuka atau ditutup.
Nah, kita tidak dulu bicara soal sidangnya Pak FS ya, atau Komisi Kode Etik Kepolisian.
Pada sidang-sidang di peradilan umum sendiri, hal-hal yang terkait dengan kesusilaan.
Nah, kita bicara tentang kesusilaan yang umum ya.
Kesusilaan itu umumnya tertutup.
Kesusilaan umumnya tertutup.
Nah, dalam kaitan kasus Pak FS ini kan ada motif yang sudah dibahas bersama-sama dalam hampir satu bulan lebih ini.
Motifnya kalau saya lihat terkait dengan kesusilaan ya.
Jadi di sini mungkin Ketua Komisi Kode Etik menetapkan sidang ini tertutup terkait hal itu.
Apalagi ini soal sidang etik profesi, ya, etik profesi.
Ini bukan sekedar adanya perbuatan yang dikaitkan dengan perbuatan Pak FS yang melanggar kode etik.
Tapi ada hal-hal yang sifatnya sangat personal yang memang sepertinya dijaga.
Oleh karena itu kembali kepada pimpinan sidang.
Mau terbuka atau tertutup.
Jadi tidak menyalahi aturan.
Saya lihatin tadi semi-semi itu ya, terbuka tertutup.
Karena ada sempat beredar foto ya.
Walaupun suaranya tidak ada. Oke, jadi.
Jadi dari kacamata Anda, terlepasnya adalah sebuah kewenangan dari majelis etik.
Pak Sugeng, ini sudah tepatkah dilaksanakan secara tertutup?
Karena ini kan atensi publiknya besar sekali ya Pak Sugeng dalam kasus ini dan.
Dan sampai saat ini pun kita belum tahu motifnya apa.
Dan kemungkinan ini juga menjadi materi pembahasan.
Dalam sidang etik.
Saya kembali lagi tadi.
Terkait dengan kesusilaan secara umum di dalam hukum pranata hukum kita.
Baik di persidangan peradilan anak misalnya.
Ataupun terkait dengan tindak pidana kesusilaan itu tertutup.
Jadi saya bisa memahami kalau ini tertutup.
Ini saya bisa memahami.
Karena saya juga seorang.
Tahun saya menjadi ketua Majelis Kehormatan Etik Profesi juga.
Memang kalau etik profesi itu tertutup.
Polisi mungkin lebih maju di.
Ada dua alternatif.
Terbuka atau tertutup.
Tergantung dari ketua sidangnya.
Jadi ini sudah menurut saya tidak ada problem.
Yang penting adalah kualitas sidang tersebut ya.
Dan nanti soal putusannya ya.
Bagaimana nanti kita akan bisa menilai putusan ini memenuhi rasa keadilan masyarakat atau tidak?
Nanti kita akan lihat.
Seperti itu loh.
Karena yang sangat diharapkan masyarakat.
Masyarakat kan soal motif tuh ya.
Yang nggak pernah selesai diperdebatkan. Iya. Ya.
Dan sampai sekarang pun belum dibuka.
Bahkan ketika Kapolri juga kemarin datang ke Komisi 3 DPR.
Ini soal motif juga belum dibuka.
Jadi ini masih banyak pertanyaan.
Juga.
Karena kita kan tidak tahu ya bagaimana proses yang terjadi di dalam.
Karena secara tertutup.
Artinya mungkin publik di sini mereka-reka.
Kita mungkin membaca dari luar saja.
Nah, dari kacamata Anda dalam sidang etik seperti ini yang dilakukan oleh kepolisian dengan menghadirkan 15 saksi.
Apalagi di kasus yang menyita perhatian publik secara nasional.
Apa saja yang kemudian memang ini seharusnya menjadi materi pembahasan?
Dan ini berlangsung di dalam sidang etik.
Persidangan ini.
Berpusat pada kepemimpinan Ketua Komisi Kode Etik Kepolisian.
Yang dalam hal ini kalau saya lihat adalah Kepala Badan Intelijen Keamanan, Badan Intelijen Kepolisian, Keamanan dan Kepolisian.
Yaitu Pak Komjen Dofiri ya.
Jadi jalannya sidang ini dipimpin oleh beliau.
Jadi sejak awal itu disebut sekretaris sidang akan menyampaikan tata tertib.
Tata tertib ini intinya bahwa kedua belah pihak, baik yang terduga pelanggar maupun ya, yang didampingi dengan katakanlah tim pembela maupun dari pihak penuntut.
Akan diberikan hak yang sama untuk menyampaikan tuntutan dari pihak penuntut.
Dan terduga pelanggar juga diberikan hak.
Untuk memberikan pembelaan.
Oleh karena itu penting sekali fakta-fakta ini dibuka.
Setelah tadi dihadirkan Pak FS ya.
Kemudian kepada penuntut akan diberikan giliran untuk menyampaikan satu seperti dakwaan atau tuntutan.
Kemudian setelah itu diberikan.
Kesempatan kepada penuntut untuk melakukan pembuktian.
Pembuktian itu ada saksi, ada ahli, barang-barang bukti juga diajukan.
Nah, karena ini saksinya 15, ya semuanya akan didengar keterangannya.
Pak FS juga boleh merespon ya.
Merespon maupun dari pihak pendampingnya.
Jadi ini butuh kecermatan kalau saya melihat seperti itu ya.
Sampai nanti akhir.
Konklusi daripada pihak penuntut.
Dan juga katakanlah respon atau pembelaan dari pihak FS melalui pendamping.
Baru kemudian nanti ada kesempatan dari pihak Komisi Kode Etik.
Untuk membuat putusan yang harus ada dasar-dasarnya.
Hari ini juga itu berat ya.
Itu berat itu.
Jadi sebelum kita bicara soal keputusan.
Yang juga jadi sorotan hari ini adalah ketika ada surat ya.
Pak Sugeng, Anda juga pasti sudah baca.
Dari Pak FS menyatakan penyesalan dan juga disebut kemudian mau mengundurkan diri.
Nah, sejauh mana kemudian ini yang juga dibahas di mana-mana.
Pengunduran diri ini bisa berdampak terhadap sidang etik.
Kalau kita kutip pernyataan dari Polri juga mengatakan ini tidak mempengaruhi.
Bagaimana proses etik yang berjalan dan apa sanksi yang akan diberikan?
Menurut Anda seperti apa itu, Pak Sugeng?
IPW mendorong ya permohonan dari Pak FS ini tidak menjadi pertimbangan dulu.
Jadi ditunda dulu memberikan pertimbangan terhadap permohonan tersebut ya.
Atau bahkan kalau menurut saya ya permohonan ini ditolak ya.
Nah, yang kedua, persidangan ini sudah berjalan, karena itu penting sampai harus pada putusan.
Dengan adanya putusan di dalam persidangan ini terdapat dokumen hukum penting di dalam proses pemeriksaan dugaan pelanggaran kode etik.
Terhadap seorang anggota polisi bintang 2 yang dituduh melakukan pelanggaran yang menurut saya adalah berat.
Karena di dalam masa reformasi ya, masa reformasi ini ya, setelah berlakunya Undang-Undang.
2 tahun 2002 tentang kepolisian.
Ini baru satu kejadian yang menurut saya ini besar ya.
Seorang jenderal bintang 2.
Diadili dengan pelanggaran kode etik yang berat, yang masalahnya juga kompleks.
Kalau surat yang kedua terkaitnya permintaan maaf, saya melihat lebih berat kepada kesadaran yang muncul kemudian dari Pak FS.
Yang muncul dari Pak FS bahwa ia dengan sengaja telah menyeret 97 orang lebih ya ke dalam satu kesalahan.
Kode etik dan juga kesalahan melakukan.
Ya, jadi begitu. Baik.
Sudah bergabung juga bersama dengan kami Bang Habibur Rahman, anggota Komisi 3 DPR RI dari fraksi Partai Gerindra.
Bang Habibur Rahman, selamat malam.
Ya, selamat malam.
Nanti kita lanjutkan Bang Habibur Rahman dan juga Pak Sugeng.
Kita break terlebih dahulu, nanti kita akan bahas kalau kemudian Pak Sugeng mengatakan menduga ini adalah pelanggaran berat.
Artinya apakah memang prediksi Anda sanksinya yang akan diberikan kepada FS adalah pemecatan?
Kita bahas usai jeda.
kami akan segera kembali
Tadi kita sudah banyak bahas Bang Habibur Rahman dengan Pak Sugeng ya.
Kita mencermati, membahas soal sidang etik yang masih berlangsung sampai dengan malam hari ini karena menghadirkan 15 saksi.
Dan ini cukup berat tadi pandangannya Pak Sugeng karena harus selesai dalam waktu satu hari.
Dari Anda sebagai anggota Komisi 3 yang kemarin juga sudah RDP dengan Kapolri.
Apa saja catatan Anda, Bang Habibur Rahman, dari sidang etik yang berlangsung sampai dengan malam hari ini?
Ya, kita melihat positif ya proses yang berlangsung hari ini.
Karena berlangsung cukup cepat, bahkan persidangan pidananya belum dimulai, etiknya sudah mau selesai. Ya.
Karena proses persidangan mungkin bisa seminggu sampai 10 hari lagi.
Kalau kita melihat yang disampaikan Pak Kapolri kemarin.
Sudah banyak sekali bukti-bukti pelanggaran etik, dengan tidak mendahului saya pikir kemungkinan besar ya diberhentikan.
Diberhentikan dengan tidak hormat.
Karena ini kan sudah menyangkut nyawa ya, sudah menyangkut nyawa orang.
Meskipun di saat yang sama kita tahu ada surat pengunduran diri dari Ferdy Sambo, artinya ini bisa kemudian diterima, bisa kemudian ditolak.
Bagaimana menurut Anda, Bang Habibur Rahman?
Apa surat apa ya, pengunduran diri atau apa ya?
Iya, surat pengunduran diri.
Ya, tentu kan di Polri.
Angkatan seperti itu tidak gampang mundur ya.

Kayak kita di swasta misalnya bikin surat mundur hari ini berlaku efektif.

Polri pengunduran diri itu harus dipertimbangkan dahulu untuk akhirnya dikabulkan atau tidak.
Jadi saya pikir pasti akan lebih cepat proses sidang etik ini dan pemberhentian daripada proses pengunduran dirinya.
Jadi Anda terlepas dari hasil sidang etik, tapi Anda juga meyakini atau mendorong lebih baik kemudian surat pengunduran diri itu tidak diterima saja atau bagaimana?
Bang Habibur Rahman? Ya kalau nanti hasil hari ini sudah diumumkan, sudah dibuat, ya, diberhentikan, misalnya diberhentikan dengan tidak hormat.
Otomatis surat pengunduran diri itu kehilangan objek.
Surat pengunduran diri itu kehilangan objek.
Jadi tetap yang berlaku adalah pemberhentian dengan tidak hormat.
Oke, baik. Pak Sugeng, Anda setuju dengan Bang Habibur Rahman bahwa prediksinya mungkin ini tanpa mendahului ya?
Tentu sekali lagi ini.
Kemungkinan besar adalah sanksi pemecatan yang paling berat?
Ya, sependapat saya dengan anggota DPR ya, Bang Habiburokhman. Ini adalah pelanggaran yang berat.
Menurut saya akan ada putusan PTDH ya.
Karena dia juga yang salah paling berat itu adalah mencemarkan institusi.
Bahkan 97 orang dilibatkan dalam kesalahannya.
Izin meninggalkan tempat ya.
Oke, baik, baik.
Oke, baik. Terima kasih Pak Sugeng sudah bergabung dan meluangkan waktu saya.
Melanjutkan sebentar dengan Bang Habibur Rahman.
Ini masih memeriksa terakhir tadi kabarnya baru 8 atau 7 saksi yang baru diperiksa dari 15, Bang Habibur Rahman.
Ini cukup lama ya.
Jadi menurut Anda mengapa kemudian pelaksanaan atau jalanan sidang etik ini memang memakan waktu yang cukup lama?
Dan ada saksi yang cukup banyak, ada 15 orang.
Ya memang kan seperti itu ya.
Apa semua proses terhadap perkara ini dilakukan dengan cermat.
Dengan memenuhi syarat-syarat formal maupun substansi.
Sehingga terkesan lama.
Tapi kalau Anda terbiasa mengikuti jalannya persidangan, ya.
Sehari itu periksa 2-3 orang aja bisa hampir 24 jam.
Karena satu pertanyaan pasti bisa berkembang ke mana-mana.
Lagi ini kan terkait peristiwa-peristiwa pidana ya.
Orang akan menjelaskan misalnya kejadian-kejadian, runtutan-runtutannya pasti lama sekali.
Jadi kalau saya juga heran ya.
Ini udah ada 5-6 orang diperiksa kan dari pagi, udah cukup banyak. Ya.
Dan kalau di ini masih ada berapa jam hari ini, saya pikir sih.
Bisa sampai hampir tengah malam 15 orang saksi ini.
Karena kita tahu Polri tidak ingin ceroboh.
Semua syarat terpenuhi.
Dan karena ini kemudian dugaannya adalah berkaitan dengan kesusilaan.
Ini bisa jadi kemudian menjadi alasan dilaksanakan secara tertutup.
Nah, menurut Anda terlepas dari ini kewenangan dari majelis kode etik di Polri.
Tepat atau tidak ini Bang Habibur Rahman?
Tertutup yang di.
Dilakukan.
Sangat tepat sekali ya.
Kalau hal ihwal terkait peristiwa yang mengandung unsur susila.
Tentu harus dilakukan secara tertutup.
Jangankan di pengadilan etik.
Di pemeriksaan etik.
Di pengadilan pidana pun.
Di seluruh dunia juga begitu.
Itu asas universal yang berlaku untuk memproteksi.
Ya, atau orang-orang yang tidak memenuhi syarat.
Bisa menyaksikan persidangan ini.
Jadi sudahlah.
Jangan di apa kita curigai lagi lah.
Karena kalau dalam konteks substansi.
Polri sudah sangat terbuka ya.
Sejak awal ya.
Ada ekshumasi atau apa.
Atau otopsi ulang kemarin ini sudah sangat terbuka.
Pakai melibatkan pihak-pihak luar.
Jadi nggak ada lagi yang ditutupi.
Tapi kalau pembicaraan soal peristiwa susila.
Memang ya harus dilakukan secara tertutup.
Yang belum terbuka mungkin motifnya.
Yang kemarin juga ditunggu-tunggu sebetulnya.
Tapi ternyata juga belum terungkap ini.
Bang Habibur Rahman.
Ya, kalau motif sudah.
Patokan motif sudah jelas ya.
Walaupun nggak detail.
Bahwa itu memang terkait.
Ini kan juga.
Tinggal dua aja.
Either adalah selingkuh atau pelecehan.